Tenang aja ya.

Banyak ah. Iya, sama-sama. Mana? Woi, jangan lari lu. Apa tuh? Eh, coba coba ganggu anak yang kecil nih. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Saya pergi. Makasih ya, Bang. Kenapa lu? Eh, sorry, sorry. Sekali lagi saya ucapin terima
Asia. Ya, oh, iya. Ini ada jajan buat kamu ya. Om mau ngasih buat jajan. Nih. Buat jajan. Makasih banyak, Bang. Ya. Makasih. Nah, makasih ya. Ya, makasih. Pak Ustadz. Ya. Pak Ustadz yakin Haikal lewat sini? Jadi begini, Ustazah Nurul, kita ikhtiar dulu aja.
Siapa tahu ketemu Haikalnya di sekitar sini. Makanya kita.

Yang bapaknya jualan cuangki dekat pesantren kan? Iya, Bang. Maaf ya, maaf ya. Ustadz. Ya deh, yuk, yuk. Bukan. Oh iya, maaf, maaf. Jadi kita
Langsung ke kota nih, Bang. Anterin ini dulu ke langganan, baru kita ke kota. Sekalian.
Eh, kenapa kalian nggak kabur bareng aja sama Haikal? Hah?
Lebih enak di sini ya daripada di jalanan gitu.
Dodot sama Asun.
Bawa duit yang jumlahnya 120.
Katanya mau ganti.
Uang Pak Kiai tadi malam.
Yang ngasih ke Pak Awang.
Mereka itu sudah berusaha.
Mengganti uang Abah yang
Abah berikan kepada Pak Awang.
Jangan suudzon dulu.
Jangan tantar menghakimi orang lain ya.
Terus yang menjadi pertanyaan saya adalah.
Kalian bisa kabur dari sini tuh gimana caranya sih?
Tadi pagi-pagi Dodot sama Asun nemuin Pak Penjaga.
Sebentar, Bapak cek dulu ya.
Itu namanya kamu sudah.
Menyalahgunakan kepercayaan yang diberikan.
Oleh Pak Satpam.
Kamu gak boleh begitu.
Nanti kamu gak bakal dipercaya lagi sama orang.
Terus Haikalnya ke mana?
Nggak tahu, Pak Ustadz.
Katanya mau beli makan siang.
Tapi nggak balik-balik.
Betul kan, Sun?
Betul tuh, betul.
Kalau memangnya Haikal berjodoh untuk belajar di sini.
Dia itu akan kembali lagi.
Bah, tapi gimana soal keselamatan Haikal?
Gusti Allah itu akan melindungi.
Ya, tenang aja.
Rel, Pak. Oh ya, masuk. Ayo, maju. Makasih, Pak. Ya. Terus. Terus. Ini kita
tapi kita berapa galau nih pak
delapan untuk tujuh minggu kan
Ustadz, ya, ini yang kosong taruh mana? Yang kosong taruh di sana, yang isi taruh sana.
Pak De, hati-hati dong Pak De.
Kok kayak kenal ya tempatnya?
Astagfirullahaladzim. Kencang amat tuh bunyi apa tuh Pak ya?
Calon lagi jatuh kali ya.
Saya simpen dulu, Pak ya.
Galon buat seminggu cukup nggak ya?
Empat. Astagfirullahaladzim. Ini apaan tuh?
Supir di belakang, kenek di belakang.
Pak D di belakang.
Tadi bunyi apa ya?
Galon ketiup angin.
Bantuin, masih banyak itu.
Malah mandak mindik mandak mindik.
Iya Pak De, tadi ada bunyi bunyi aneh, Pak De.
Masih banyak masalahnya galon.
Tapi masih penasaran tadi bunyi apa ya?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.